Udah lama nunggu ya?
Ya, gak santai.
Jadi ini Sunset Restaurant ini milik saya.
Dan hidangan khas restoran Sunset ini, hidangannya khas masakan Indonesia.
Jadi Mas dan Mbak Sarah harus coba.
Ini ya, yang pertama di bawah ini sup tim ayam.
Harus dicoba hidangan pembuka yang ini.
Ya Allah, semoga semua dilancarkan.
Amin ya rabbal alamin.
Amin. Amin. Ayo sayang.
Irfan di mana ya?
Dengan Pak Surya?
Oh iya Pak, Pak Irfan sudah menunggu di ruang VIP.
Mari saya antar, Pak.
Makasih ya, Randy.
Maaf jadi ngerepotin kamu nungguin saya di sini.
Saya jadi gak enak.
Mas Randy, Ibu.
Pas banget tadi baru mateng.
Terus ini tehnya ibu.
Ini tehnya Mas Randy.
Ntar diminum dicicipin juga ya.
Lagian ini kan juga weekend.
Kamu malah di sini nemenin saya.
I feel bad, agak nggak enak.
Takut your girlfriend marah.
Ya, saat ini saya lagi gak ada pacar kok.
Ternyata Mas Randy ku masih single dan available.
sebelas duabelas sama mas randy
Al.
Yang ada di pikirannya tuh cuman kerja, kantor, working, office.
Gak pernah mikirin perempuan pada waktu itu.
Bahkan that time waktu saya bilang nyebut soal pernikahan.
Dia selalu menghindar.
Kalau dia nggak ada dendam sama Andin, mungkin sampai sekarang belum nikah.
Tapi ya, saya percaya kamu tuh orang baik, Randy.
Saya yakin pasti kamu akan menemukan jodoh yang tepat dan juga sangat baik untuk kamu.
Waktu itu pas saya antar Pak Al pulang, saya ngeliat ada mobil parkir, Bu.
Dan katanya itu mobil omnya Bu Andin.
That time memang betul itu mobil omnya Andin lagi main ke sini.
Kalau boleh tahu namanya siapa ya, Bu?
Wait, wait sebentar ya.
Maaf nih aku ganggu.
Sama sekali nggak ganggu, Michi. Kenapa, sayang?
Ah, gini, aku boleh minta resep sup tim ayam yang kemarin dibuat Andin nggak?
Yang buat omnya itu.
Soalnya ini Angga lagi flu, jadi kayaknya aku mau bikinin sup itu deh.
Kata Andin bagus buat flu.
Oh iya, sup tim ayam. Ada, tante ada kok resepnya.
Nanti tante ambil di kamar ya. Nanti kamu atau tante telepon lagi ya.
Sebentar ya, Randy ya. Tante ke kamar dulu mau ngambilin resep sup tim ayam buat Michi.
tunggu sebentar ya
Mas Randy kenapa sih kok kayaknya penasaran banget sama

Cuma pengen tahu aja sih.
Emang kamu tahu namanya siapa?
Namanya Om Irfan.
Orangnya, Mas, ya ampun.
Baik banget, terus gagah, manis.
Gak salah deh Kiki kalau ngefans sama Om Irfan.
Tapi tetep kok Mas Randy selalu ada di hati Kiki.
Ya ampun, Mas Randy.
Aduh, Kiki lupa lagi kalau Kiki tadi bikin bandrek.
Bentar ya, ini kok kayaknya udah umup ya Mas ya.
Kiki tinggal ke dapur boleh ya, Mas, ya?
Ya, permisi ya, Mas ya.
Apa benar dia orang yang sama?
Maaf Pak, tamu Bapak sudah datang.
Oke, yaudah.
Silakan Pak, Bu.
Mbak Sarah ini yang.
Yang waktu itu ya?
Astagfirullahaladzim.
Pak, kalau nyetir yang bener dong, Pak.
Nyetirnya yang bener.
Istri.
Mbak.
enggak ada apa apa
Waktu itu ya?

minta diri sendiri

Astagfirullah.
Astagfirullahaladzim.
Pak, kalau nyetir yang bener dong, Pak.
Nyetirnya yang bener.
Kamu kenal Irfan di mana?
Taksi aku waktu itu selisipan sama mobilnya Irfan.
Waktu pas.
Kemarin aku mau ke Coffee City itu, Pak.
Kita langsung duduk aja.
Oh, udah lama nunggu ya?
Jadi ini Sunset Restaurant ini milik saya.
Dan hidangan khas restoran Sunset ini, hidangannya khas masakan Indonesia.
Jadi Mas dan Mbak Sarah harus coba.
Ini ya, yang pertama di bawah ini sup tim ayam.
Harus dicoba hidangan pembuka yang ini.
Ayo mas, mbak. Iya.
terima kasih mbak
Gak ada maksud buat ya.
Omnya Andin ya.
Dengan Mbak Sarah bisa.
Membesarkan ponakan saya.